Ya, kontroversi rencana pemerintah untuk membuka keran ekspor benih lobster mendapatkan reaksi dari masyarakat.
Kalangan pro menyatakan hal ini bisa mencegah penyeludupan benih lobster dan meningkatkan devisa negara.
Namun di satu sisi, terbatasnya teknologi budidaya lobster dalam negeri menjadi penghambat pengembang biakan lobster yang bisa memberikan nilai tambah ekspor produk lobster.
Data perdagangan Indonesia mencatat sejak diterapkannya aturan larangan ekspor benih lobster, ekspor lobster Indonesia justru meningkat.
Meski demikian, banyak nelayan masih bergantung pada sekedar menangkap dan menjual benih lobster.
Kami bahas selengkapnya untuk Anda sore ini dalam polemik wacana ekspor benih lobster di Indonesia.
Ini bisa kita katakan ada argumentasi yang terjadi antara Menteri KKP sebelumnya, Ibu Susi, begitu ya, dengan Bapak Edi Prabowo.
Ibu Susi sempat mencuitkan di akun Twitternya menyatakan bahwa saat ini harga satu ekor lobster.
Dengan berat 1,5 kg lobster mutiara ini bisa mencapai 5 juta rupiah.
Sedangkan benih lobster jika di luar diekspor begitu harganya Rp139.000.
Maka dari itu dengan mengekspor baby lobster atau lobster begitu ini bisa memberikan nilai tambah yang lebih banyak begitu ya.
Ketimbang kita hanya mengekspor benih lobsternya saja.
Kita lihat Ibu Susi punya peraturan yaitu SK 56 tahun 2016 yang menyatakan bahwa di sini pemerintah melarang.
Ekspor lobster atau benih lobster begitu, kecuali yang memiliki berat 200 gram misalnya dan tidak mengandung begitu, tidak mengandung benih lobster begitu.
Kita lihat sejak diterapkan aturannya pada tahun 2016, ini dia.
Ternyata ekspor lobster kita dalam bentuk lobster ini ya meningkat sampai nilainya 28 juta dolar Amerika Serikat.
Juta dolar Amerika Serikat ini kira-kira nilainya 391 miliar rupiah begitu ya.
nah kita lihat lagi pada tahun dua ribu sepuluh dua ribu dua belas dua ribu tiga belas dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Grafiknya memang ada mengalami kenaikan begitu, tapi tidak sesignifikan grafik pada tahun 2016 hingga ke 2018 begitu.
Dan kalau kita melihat di sini yang Anda lihat warna biru ini adalah grafik tren ekspor lobster Indonesia.
Sedangkan untuk warna oranye ini adalah grafik ekspor lobster ya di Vietnam.
Yang dikatakan Vietnam pada saat ini menang banyak begitu kata orang-orang.
Karena mengambil benih ekspor.
Benih lobster dari Indonesia, kemudian membudidayakannya dan menjadikan lobster di sana.
Namun kalau kita lihat di sini, setelah adanya aturan Menteri Susi pada saat itu yang melarang ekspor benih lobster.
Ternyata ekspor Vietnam ini kalau kita lihat di sini menurun, terus menurun dari tahun 2016 sampai 2018 ini ya.
Jadi 2016 ini adalah setelah adanya SK tentang aturan pelarangan ekspor benih lobster begitu dari Menteri Susi Pudjiastuti pada saat itu.
Dan nantinya SK Menteri ini direncanakan ada wacana, jadi SK ini akan dicabut begitu.
Jadi para nelayan Indonesia ini sudah bisa lagi mengekspor benih lobster ke luar negeri.
Alasannya karena ternyata berdasarkan data KKP begitu, Indonesia ini bisa menghasilkan 50 juta benih lobster dalam satu tahun begitu.
Dalam satu tahun.
Nah, 50 juta benih lobster ini ternyata banyak sekali yang juga diselundupkan.
Diselundupkan ke mana?
Vietnam begitu.
Kemudian Vietnam juga mengatakan bahwa bisnis perputaran lobsternya begitu.
Ada kabar yang mengatakan bisnis perputaran bisnis lobster di Vietnam ini kebanyakan benihnya berasal dari Indonesia satu.
Yang kedua dari Singapura.
Yang di mana benih lobster dari Singapura ini asalnya juga dari Indonesia begitu.
Jadi memang kalau kita berbicara soal bagaimana pengembangbiakan lobster di Vietnam, ternyata Vietnam ini sudah bisa menghasilkan budidaya lobster.
Padahal baby lobster yang ada yang dihasilkan bukan baby lobster.
Memang artinya memang harus diperlukan satu teknologi, kemudian juga pemerintah juga harus menggenjot bagaimana para nelayan ini bisa membudidayakan benih lobster itu menjadi paling tidak baby lobster, kemudian baru bisa diekspor begitu.
Kita lihat di sini grafiknya ya. Jadi ini ya batasnya 2016 ke 2018.
Nah, inilah kemudian yang akan wacana.
Wacananya ya, ini masih wacananya, masih dikaji wacananya akan aturan ini akan dicabut. Nanti kita akan lihat apakah nantinya ekspor benih lobster kita meningkat, apakah nanti berefek panjang atau tidak. Nanti kita lihat bagaimana kelanjutan dari wacana itu sendiri.
Selanjutnya kita lihat bagaimana ini dia tahun 2015, tahun 2019 ini Menteri Susi, Menteri KKP pada periode pertama Presiden Joko Widodo, kemudian juga Bapak Edhy Prabowo, Menteri KKP di periode kedua pemimpinan Presiden.
Joko Widodo. Kita lihat di sini pada tahun 2015 Susi Pudjiastuti melarang penangkapan dan juga ekspor benih lobster. Ini diatur dalam permen begitu, alasannya mengganggu populasi lobster nasional dan menguntungkan negara tetangga begitu.
Tadi Menteri dalam cuitannya juga sempat dikatakan bahwa dari Rp139.000 harga benih lobster sebetulnya bisa menghasilkan lobster dengan harga 5 juta rupiah.
Kemudian pada tahun 2019 ini Edi Prabowo mengeluarkan wacana akan mencabut SK tersebut.
Dan di situ di dalamnya disebutkan mengizinkan penangkapan dan juga ekspor benih lobster.
Aturannya sekali lagi ini masih dalam pengkajian.
Pengkajiannya itu ada beberapa hal, di antaranya tentang apakah nanti ini akan ada kuota begitu ya.
Alasannya adalah banyak nelayan tergantung pada ekspor benih lobster.
Maraknya penyelundupan, banyak sekali penyelundupan yang terjadi.
Dan terakhir ada 66 miliar potensi kehilangan yang akan didapat oleh Indonesia.
Dan memang digadang-gadang jika benih lobster ini dicabut begitu ya aturan yang melarang ekspor benih lobster ini.
Ini bisa mendapatkan devisa negara dan kemudian menekan neraca dagang kita.
Tapi permasalahannya apakah itu akan berlangsung dalam jangka panjang jika kita melihat jika pemerintah bisa melakukan budidaya.
Kemudian memberikan pelatihan kepada para nelayan.
Hingga kemudian benih lobster yang dihasilkan tidak hanya diekspor dalam bentuk raw material saja, tapi ada added value.
Kemudian menjadi baby lobster pasti akan membawa devisa negara yang lebih besar lagi keuntungannya.
Nah, kemudian juga Menteri Susi mengatakan, atau mantan Menteri KKP Susi Pudjiastuti mengatakan Vietnam sering diuntungkan jika dapat pasokan benih lobster dari Indonesia.
Kemudian juga ada masyarakat yang sudah kemudian Bapak.

Pastinya keuntungan ini akan lebih lagi jika kemudian benih lobster ini bisa diekspor dalam bentuk baby lobster.
Ataupun lobster dewasa yang nilai jual lobster dewasa itu bisa mencapai 5 juta rupiah tadi dikatakan oleh Menteri Susi.
Aturan ini masih dikaji, masih dalam proses pembahasan oleh Menteri KKP dan juga pemerintah.
Kita sama-sama lihat apakah nanti ditemukan solusi yang pas begitu untuk menghadapi bagaimana keterbatasan teknologi yang dimiliki oleh nelayan.
Untuk mengembangkan atau membudidayakan lobster dan juga potensi penerimaan negara yang akan terjadi apabila benih keran ekspor benih lobster ini kembali dibuka.
Dan juga bagaimana nanti potensi keuntungan dari negara apabila pemerintah lebih mengutamakan bagaimana budidaya lobster di dalam negeri.
Dan juga memberikan nilai tambah lobster di dalam negeri, kemudian mengekspornya ke negara-negara tetangga karena potensi kelautan kita sangat besar.
Begitu pastinya dengan adanya budidaya yang baik juga ada nilai tambah dari benih lobster yang kita kirim.
Pastinya neraca dagang yang juga salah satunya penyebab defisit transaksi berjalan yang selalu digadang oleh Presiden Joko Widodo.
Mungkin bisa teratasi lebih cepat dan lebih baik begitu ya.